Ada Mang Murad.
Apanya yang memangnya kenapa?
Kayak nggak tahu Mang Murad aja.
Motornya biar saya yang parkir.
Buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Kita nggak tahu.
Ocai sama Memet bisa aktif lagi atau enggak.
Kita nggak tahu.
Kita harus cari pengganti mereka.
Kalau bisa hari ini juga.
Di sini ada dua orang anak buah dia.
Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno.
Tapi saya yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Terima kasih buat informasinya.
Info dari Denny sudah 2 hari Kang Darman ke terminal nyari Bos Bubun.
Udah 2 hari juga Bos Bubun nggak muncul di terminal.
Kayaknya bakalan lama nggak muncul.
Buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Di terminal ada dua orang anak buah dia.
Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno.
Tapi kata Denny, dia yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang backup Bos Bubun waktu dikejar anak buah Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun langsung.
Boy udah lama nggak di terminal.
Dia juga udah saya suruh.
Gak usah ikut ikutan temennya.
Yang sama-sama udah tersingkir dari sana.
Saya nggak bisa dapat info dari dia.
Belum ada kerjaan baru?
Dengar-dengar, kamu mau balik lagi ke terminal.
Iya, diajak Tony.
Tony berani karena ada backup dari Darman.
Iya, tapi kemarin Tony kena musibah.
Tony dibawa bos bubun.
Disuruh berdiri di bawah shower.

Pakai air dingin 2 jam.
Si Bubun kelakuan.
Kalau berani, harusnya jangan sama anak kecil.
Gak usah repot-repot, Kang.
Bos Bubun lagi dicari Kang Darman.
Kang Darman turun langsung.
Udah 2 hari Kang Darman ke terminal nyari bos bubun.
Tapi Bos Bubun gak muncul di terminal.
Info dari terminal.
Kayaknya Bos Bubun bakalan lama gak muncul.
Buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Di terminal ada dua orang anak buahnya dia.
Anak buahnya itu juga gelap soal Kang Reno.
Tapi kata Denny dia yakin di atas Kang Reno ada orang lain.
Orang yang nge-backup Bos Bubun waktu dikejar anak buahnya Kang Darman.
Anak buah Kang Darman kayaknya gagal.
Makanya Kang Darman sekarang turun.

Memangnya Kang Cecep perlu tahu?
Sampai kamu ceritain semua ke dia.
Waktu pertama bermasalah sama bos bubun.
Mungkin kamu gak suka sama dia.
Karena kamu pernah dihajar sama dia.
Pernah dilempar sama dia.
Itu masa lalu.
Mungkin di masa depan kita perlu dia.
Saya bukan gak percaya sama Kang Darman.
Tapi kita belum kenal siapa dia.
Cepat bisa bertarung lagi.
Kalau perkembangan masalah di pasar.
Mungkin Kang Murad dapat kabar dari Taslim.
Kalau kamu penasaran.
Telepon aja Kang Murad.
Kamu penasaran gak?
Kenapa? Ada Mang Murad.
Apanya yang memangnya kenapa?
Kayak nggak tahu Mang Murad aja.
Motornya biar saya yang parkir.
Di pasar baru sampai.
Ada kabar perkembangan masalah di pasar?
Saya mau tanya sama Taslim dulu.
Nanti saya kasih kabar.
Kang Murad baru sampai pasar.
Dia mau nanya Taslim dulu.
Terus nanti mau ngasih kabar.
Orang yang ngeroyok teman kamu sudah kamu cari.
Sudah kamu balas?
Tapi baru dua orang.
Semuanya ada berapa orang?
Dua kali empat.
Ditanya malah ngasih soal matematika.
Bilang aja 8.
Gak usah bilang 2 kali 4.
Yang ngeroyok Ajun itu.
Kejadiannya dua kali.
Yang pertama, pelakunya empat orang.
Yang kedua juga pelakunya 4 orang.
2 kali 4.
Sama dengan 8.
Beres. Beres. Ranginang beres. Beres.
bagaimana kalau nggak beres
nggak ada kang
Suruh Sukanta ke sini.
Dipanggil Kang Mus.
Kang Mus nyuruh saya panggil Sukanta.
Mau saya buatin kopi?
Tadi saya di rumah udah ngopi.
Mamang mau pergi lagi.
Ada urusan lain.
Kalau masalahnya bisa kamu atasi.
Kalau masalahnya makin besar.
Misalnya mereka ke sini.
Bawa orang lebih banyak.
Cepat kasih tahu Mama.
Kamu masih nganggur?
Nagih iuran keamanan.
Syaratnya yang penting berani.
Kalau ada pedagang yang nggak mau bayar.
Kita harus berani main keras.
Kalau masih satu lawan satu.